Pak Jaya, saya akan bawa masalah ini sampai ke komite sekolah.
Saya yakin si Rifki itu bisa diskors.
Atau bahkan dia dikeluarin dari sekolah ini.
Eh, Bu dia.
Sebaiknya ibu tenang dulu.
Ibu hubungi keluarganya Aldino.
Terus kita pastiin kondisi Aldino sebenarnya, Bu.
Ki, kalau kau mau serang anak IPA toh.
Harusnya kau bilang ke anak-anak lain lagi.
Biar kita ini tidak kalah jumlah, kawan.
Gue juga gak tahu tadi kenapa tiba-tiba anak IPA tuh pada datang.
Kamu diam di sini aja ya.
Tumben lo punya nyali.
Nyegat gue sendiri.
Al?
Al!
ya study nya benar
Alino, apaan nih?
Sekarang lu kurang kayak Aldino. Woi, Bang.
Lagi.
Bisa udah gak sih?
Kalian sadar gak sih?
Kalian itu cuma mikirnya dendam, dendam, dendam.
Edi, Budi, Maman, Ardi sama aja semuanya.
Tapi dia udah ngeroyok Aldino, Sya.
Happy lu sekarang?
Bawa ke rumah sakit cepetan. Ayo.
Udah gak sih?
Lihat dulu semuanya. Kelar.
Lu pergilah.
Lu aja duluan.
Eh, tadi kita itu harus langsung pukul saja.
Jangan kelihatan kalah mental.
Ya lu kenapa nahan-nahan tadi?
eh saya ikut kau tapi kau pegang pegang diam
Pegang diam. Udah. Ayo, cabut. Tongkrongan. Tongkrongan ya? Hati lu ya.
Di, lu.
Gue gak ada nomornya.
Aduh, gimana ya?
Yaudah, gini aja.
Kita bagi tugas.
Gue tanya anak-anak di grup IPA nomornya Pak Rudi.
Terus gue ngapain?
Ya lu telepon siapa kek?
Bu Dia atau siapa gitu.
Tolong bantu Bapak cek tugas matematika yang sudah Bapak kelompokkan.
Maaf Bu, sebelumnya saya boleh minta nomornya Pak Rudi, Bu, bapaknya Aldino.
Untuk apa kamu minta nomor telepon papanya Aldino?
Digebukin sama Rifki, Bu.
Sekarang Aldino posisinya di rumah sakit.
Di rumah sakit mana?
Di rumah sakit umum daerah, Bu.
Yaudah, yaudah. Ibu nanti telepon kamu lagi ya.
Pak Jaya, Rifki murid kesayangan Pak Jaya itu bikin ulah lagi.
Iya, Pak. Dia itu pukulin Aldino sampai masuk rumah sakit.
Aduh, kacau. Kalau sampai beneran Aldino masuk rumah sakit gara-gara Rifki.
Pak Jaya, Rifki itu kan ketua OSIS, harusnya kan dia bisa jadi panutan.
Tenang Bu Diah, nggak usah ngegas gitu. Ntar saya urus Rifki.
Loh, siapa yang ngegas, Pak? Saya itu cuma panik. Pak Jaya jangan sensi gitu deh.
siapa yang sensi
Siapa yang sensi?
Saya cuma berusaha nenangin Bu Dia supaya Bu Dia itu nggak panik.
Ya tapi Bapak jangan melotot gitu.
Pak Jaya, saya akan bawa masalah ini sampai ke komite sekolah.
Saya yakin si Rifki itu bisa diskors. Atau bahkan dia dikeluarin dari sekolah ini.
Bu dia, sebaiknya ibu tenang dulu. Ibu hubungi keluarganya Aldino.
Terus kita pastiin kondisi Aldino sebenarnya, Bu.
Ki, kalau kau mau serang anak IPA toh, harusnya kau bilang ke anak-anak lain lagi.
Biar kita ini tidak kalah jumlah, kawan.
Gue juga gak tahu tadi kenapa tiba-tiba anak IPA tuh pada datang.
Kayaknya tadi anak-anak IPA cuma cariin gue deh.
Terkait masalah gue sama Rara.
Sabar, sabar, sabar. Beta ini masih penasaran.
Kau kenapa pukulin Aldino tanpa kasih tahu kita, kawan?
Ya adalah pokoknya. Yang penting gue dibikin kesel aja sama Aldino.
Pak, uangnya. Kasih.
Lo beneran? Hah? Gebukin dia?
Kenapa muka kau cemas kayak gitu kak?
Lu tuh harusnya khawatirin Rifki, bukan si Aldino.
Justru gue panik karena gue khawatir sama Rifki.
Bude dapet telepon. Katanya Aldino masuk rumah sakit gara-gara lo.
Waduh, kacau kalau Budi sampai tahu. Bisa ke mana-mana nih masalah, Ki.
Bu Dia juga udah kasih tau Pak Jaya.
Aduh, ampun sudah. Pak Jaya pasti kasih tahu orang tua kau, Ki.
Ki, please lah Ki, lo gak usah aneh-aneh kayak gini deh. Bokap lo juga pasti marah.
Dan lo emangnya mau berurusan sama pihak sekolah?
Kita nggak tahu, Om. Aldino masih diperiksa sama dokter.
Saya dengar dia digebukin sama teman sekolahnya. Gimana kejadiannya?
Untuk kronologi detailnya kita kurang tahu sih Om. Pas kita nyampe lokasi, Aldino udah tepar.
Makanya kita bawa ke rumah sakit.
Nah, ini dia om saksi matanya om.
Jelasin, Cel.
Gimana? Sini kamu.
Lo kan tahu dari awal.
Tadi saya pulang sama Aldino, Om, terus pas di tengah jalan Rifki nyegat mobilnya Aldino.
Rifki anaknya si Roy itu?
Iya, Om.
Ada masalah apa anak si Roy itu sampai gebukin anak saya?
Saya kurang tahu ya, Om. Cuman tadi sih Rifki gebukin Aldino tanpa alasan.
Ada alasannya.
Ripki kembali bikin masalah, Pak.
Menurut informasi yang saya dapat, sepulang sekolah Rifki.
pukul sepuluh tahun